Kesayat-sayat. Ayah. Loh, kok amplop ini ada di sini?
Pasti Sita yang masukin ke tasku.
Padahal udah sengaja aku tinggalin di rumah sakit.
Di dalam amplop coklat ini.
Ada foto orang yang menculik anak ibu.
Kalau kita bisa menemukan orang itu.
Kita bisa mengetahui keberadaan anak ibu sekarang.
Selamat malam, Ibu.
Mau ganggu saya ya?
Saya mau menawarkan ibu ojek.
Kalau nunggu taksi lama di sini, Bu.
Dan di sini suka ada kejahatan.
Aku mau ucapin terima kasih karena.
Kamu tadi udah bikin nenek klepek-klepek.
Bikin nenek ketawa gitu aja lah.
Ya enggak lah, Nek. Nah, itu kan.
Orangnya baik sekali.
Jadi murah senyum.
Gampang dibikin.
Kita.
Kamu duluan.
Semua.
Ya kalau gitu.
Aku pulang dulu ya.
Hati-hati di jalan deh kalau gitu.
Motor ada bensin?
Ngapain sih ngeliatin mereka?
Aduh, gue pulang aja.
Mari, hati-hati ya. Hati-hati ya, Raka. Ada lubang sebelah situ.
Hari Minggu nanti kamu.
Ke rumah aku ya.
Papa sama Mama mau ketemu.
Ada apa gitu maksudnya?
Mereka mau ketemu kamu.
aku udah pernah bilang
Aku udah pernah bilang sama kamu, kan?
Aku ini serius sama kamu, Ayah.
Ya walaupun kamu belum bisa.
Belum bisa terima aku.
Kamu belum bisa maafin aku mungkin.
Apa yang aku rasain.
Dulu sama sekarang.
Aku nggak pernah main-main sayang sama kamu.
Aku tetap cinta sama kamu.
Sama seperti dulu.
Aku mau kenalin kamu sama orang tua.
Banget loh.
Aku mau serius sama kamu, Ayah.
aku mau serius sama kamu ayah

Ini kan bekerja hanya sebagai cleaning service. Kamu
Kamu tahu itu.
Kamu dengerin aku dulu, Sat.
Juga aku hanya pembantu.
Sedangkan keluarga kamu itu keluarga.
Pejabat kaya, pejabat tinggi.
Aku nggak siap dengan pandangan mereka terhadap aku.
Itu resiko buat aku.
Itu resiko aku, Ayah.
itu resiko aku ayah
Kamu cuma datang ke sana.
Selebihnya itu resiko aku.
Tapi aku nggak siap, Satria. Aku nggak.
aku berpikir tentang pandangan mereka terhadap aku itu seperti apa
Aku itu seperti apa.
Aku nggak.
aku takut satria
aku gak siap satria
aku gak siap satria

Dengar dulu, lagi pula aku nggak tahu kok perasaan aku terhadap kamu itu seperti apa.
Perasaan aku dari dulu sampai sekarang gak pernah berubah ya. Aku tetap sayang.
Aku terus terang sekarang, ya.
Aku harus kenalin kamu sama orang tua aku.
Harus, karena apa?
Karena kalau aku nggak bawa kamu ke rumah, Ayah.
Aku ini mau dijodohin sama Judit.
Aku mau dijodohin sama Judit.
Iya itu sama Judita ya kamu.
Kamu tolongin aku deh, oke?
Aku minta tolong sama kamu sekarang ya.
Kalau aku ceritain panjang, Ayah.
Pokoknya sekarang aku cuma minta tolong kamu datang ke rumah.
Ya, kamu datang tuh sebagai pacar aku.
Kalau enggak ya itu aku dijodohin sama Judit, Ayah.
Enggak, aku nggak mau, Ayah.
Banget, aku mohon sekarang kamu datang ke rumah.
Hari Minggu nanti kamu jadi pacar aku.
Daripada aku sama Judita ya, Ma.
Aduh, aduh, nggak deh.
Gak mungkin, Ayah.
Dengan sama kebo ayah nggak dapet.
Pokoknya tolong, aku minta tolong sekarang.
Sama Judit ayah, nggak mau ayah.
Loh, loh, loh, loh. Ini kok lewat sini sih? Berhenti, berhenti. Rumah saya itu bukan di daerah sini. Nyasar ya kamu. Tahu jalan nggak sih sebenarnya? Ih, gimana sih ini? Jangan diem aja, saya tuh ngomong sama kamu. Kalau saya ngomong,
Itu jawab, ngerti? Serahkan dompet ibu, atau ibu.
Nih, saya cungkil.
Dompet Ibu.
Mana? Iya, Pak.
Mana dompetnya?

Kamu
Saya takut.
nah bunuh dia
Karena saya perempuan, saya takut sama kamu.
Di dalam amplop coklat ini.
Ada foto orang yang menculik anak ibu.
Kalau kita bisa menemukan orang itu.
Kita bisa mengetahui keberadaan anak ibu sekarang.
Ini besok.
Jual.
Punya jalan keluar. Aduh.
Aduh, ampun, ampun, Bu, ampun.
Sini kamu. Hai.
ampun bu ampun ampun
eh jangan lari
Penculik!
Anak saya.
Aduh, aduh, gawat ini.
Satu perempuan ganas lagi.
Ini lebih ganas daripada si Elga nenek sihir itu.